Aksi demo aktivis mahasiswa PMII di kantor Bupati Gresik Selasa siang berlangsung ricuh.
Diduga karena salah paham, bentrokan justru terjadi antar sesama pendemo.
Para aktivis menuntut tiga rekannya yang ditahan saat unjuk rasa satu bulan lalu agar dibebaskan.
Aksi demo mahasiswa PMII di depan kantor Bupati Gresik tiba-tiba berubah ricuh saat sejumlah aktivis memaksa satu rekan mereka turun dari mobil.
Kericuhan semakin meluas saat sejumlah aktivis justru saling serang karena salah paham.
Bahkan aksi berlanjut dengan baku pukul antar mahasiswa dan saling kejar di sekitar kantor bupati.
Aksi demo sendiri merupakan bentuk solidaritas pada ketiga rekan mereka yang ditahan kepolisian pada saat unjuk rasa satu bulan lalu.
Ada mispersepsi dari seluruh sahabat-sahabat bahwa hari ini kita berkomitmen untuk melaksanakan aksi damai untuk menuntut tiga kawan kita.
Tetapi tadi ada beberapa sahabat-sahabat yang ingin masuk ke dalam dan menerobos pagar.
Meski tidak menemui titik terang atas tuntutannya, masa demo akhirnya membubarkan diri dengan tertib meninggalkan kantor Bupati Gresik.